Hari ini adalah agendanya pembacaan atau pledoi dari terdakwa bersama kuasa hukumnya.
Saudara mau bacakan terlebih dahulu atau penasihat hukum dahulu? Silakan penasihat hukum.
Oh, saudara mau baca. Silahkan, langsung saja.
Terima kasih, Yang Mulia.
Saya membacakan nota pembelaan saya yang saya tulis di Rutan Bareskrim.
Dan saya beri judul, Apakah Harga Kejujuran Harus Dibayar 12 Tahun Penjara?
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim.
Yang terhormat Jaksa Penuntut Umum.
Tim penasehat hukum dan para hadirin yang saya hormati.
Puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Sehingga pada saat ini saya masih diberikan kesempatan untuk mengikuti jalannya persidangan ini dalam keadaan baik dan sehat.
Perkenankan saya menyampaikan terima kasih kepada Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim.
Yang telah memberikan kesempatan kepada saya untuk menyampaikan pembelaan.
Pribadi saya selaku terdakwa dalam perkara yang telah disidangkan pada Pengadilan Negeri Jakarta Selatan ini.
Majelis Hakim yang saya muliakan.
Pertama-tama, saya ingin menyampaikan permohonan maaf sekali lagi yang sebesar-besarnya.
Serta pengampunan, terutama kepada keluarga dari almarhum Bang Yos.
Tidak ada kata-kata lain yang dapat saya sampaikan selain permohonan maaf.
Dan penyesalan yang mendalam.
Atas apa yang telah terjadi.
Kepada almarhum Bang Yos.
Dan keluarga Bang Yos.
Juga kepada kedua orang tua saya.
Dan keluarga saya.
Atas peristiwa yang terjadi ini.
Sehingga membuat mama dan papa.
Serta keluarga bersedih.
Kalau karena kejujuran saya ini.
Sudah membuat mama sedih.
Harus melihat saya di sini.
Saya tahu mama sedih.
Mama bangga saya berjuang.
Untuk terus menjalankan perkataan mama.
Menjadi anak yang baik dan jujur.
Saya berterima kasih, Mama.
Selalu ada mendukung saya di sini.
Karena akibat peristiwa ini.
Papa harus kehilangan pekerjaan.
Terima kasih untuk mama dan papa.
Karena telah mengajarkan.
Dan kerja keras dalam hidup saya.
Dan kakak saya sejak kami kecil.
Saya juga meminta maaf kepada tunangan saya.
Karena harus bersabar.
Menunda rencana pernikahan kami.
Walaupun sulit diucapkan.
Tapi saya berterima kasih.
Atas kesabaran dan cinta kasih.
Kalaupun kamu harus menunggu.
Tunggulah saya menjalani proses hukum ini.
Dengan memaksa kamu menunggu saya.
Karena bahagiamu adalah bahagiaku juga.
Saya juga sampaikan permohonan maaf.
Kepada Bapak Kapolri.
Serta semua penyidik dalam perkara ini.
Saya sempat tidak berkata yang sebenarnya.
Yang membuat saya selalu merasa bersalah.
Dan pertentangan batin saya.
Sehingga akhirnya saya dapat menemukan jalan kebenaran dalam diri saya.
Untuk mengungkapkan dan menyatakan kejujuran.
Majelis Hakim yang saya muliakan.
Bahwa menjadi anggota Polri.
Khususnya bagian dari keluarga Korps Brimob.
Adalah suatu mimpi dan kebanggaan bagi saya dan keluarga.
Setelah menjalani 4 kali tes Bintara dan terakhir tes Tamtama.
Yang di mana sepanjang perjalanan tes yang berkali kali.
Dari tahun 2016 hingga 2019.
Tahun saya pun juga tetap bekerja.
Sebagai supir di sebuah hotel di Manado.
Untuk membantu orang tua saya.
Karena saya tahu.
Untuk menjadi anggota Polri tidak mudah bagi saya.
Tetapi saya harus terus berusaha.
Saya tumbuh di keluarga yang sangat sederhana.
Menjadikan saya ingin terus.
Berusaha untuk membanggakan orang tua saya.
Setelah keempat kali saya mengikuti tes.
Akhirnya saya dinyatakan lulus dengan peringkat 1 di Polda Sulut.
Hal yang sangat membahagiakan dan membanggakan bagi saya.
Di mana cita-cita saya hampir tercapai menjadi seorang prajurit Brimob.
Untuk mengabdi kepada negara.
Dan dapat saya wujudkan.
Kemudian saya menjalankan pendidikan di Watukosek, Jawa Timur.
Saya meninggalkan kota kelahiran saya.
Dari Manado ke Jawa Timur.
Dengan membawa bekal sisa tabungan saya.
Sebelum saya merantau ke Watukosek.
Saya ingat sebelum saya pergi ke bandara saya berkata.
Mak, saya sudah mau mengikuti pendidikan.
Mama saya dengan bangga.
Sambil menangis memberi saya semangat dan doa.
Saya pun menangis menjawab.
Akan menjalankan pendidikan dengan baik agar papa mama bangga.
Papa saya masih bekerja sebagai seorang supir.
Dan mama saya seorang ibu rumah tangga yang menjalankan kegiatan sosial di gereja.
Setelah menjalani pendidikan.
Dan penempatan di Resimen 1 Pelopor.
Penugasan pertama saya.
Dari Maret sampai Oktober 2020.
Sebagai seorang navigator.
Kemudian penugasan berikutnya di.
Manokwari, Papua Barat.
Menjadi tim pengamanan pilkada.
Kemudian penugasan evakuasi Sriwijaya Air.
Pada Januari 2020.
Dan saya bertugas di Cikeas, Jawa Barat.
Januari hingga Agustus 2022.
Dan saya aktif mengikuti kegiatan sosial di Kesatuan Resimen 1 Pelopor.
Juga menjadi gitaris di Gereja Resimen 1 Pelopor.
Dan pada bulan September 2021.
Saya dipercaya menjadi pelatih Vertical Rescue Resimen 1 Pelopor.
Untuk menjadi anggota.
Untuk melatih anggota.
Untuk kesiapan menjadi tim SAR jika diperlukan.
September hingga November 2020.
Dan pada tanggal 30 November 2020.
Saya dipanggil ke Makobrimob.
Dan terpilih menjadi driver Pak Ferdi Sambo.
Yang saat itu menjabat sebagai Kadif Propam.
Saya tidak pernah menduga.
Apalagi mengharapkan peristiwa yang sekarang menimpa diri saya.
Di masa awal-awal pengabdian saya.
Atas kecintaan saya terhadap negara.
Dan kesetiaan kepada Polri khususnya Korps Brimob.
Saya dipilih menjadi ajudan.
Yang di mana tugas saya menjaga dan mengawal atasan.
Di usia saya ini tidak pernah terpikirkan ternyata.
Oleh atasan saya.
Di mana saya bekerja memberikan pengabdian.
Kepada seorang jenderal berpangkat bintang dua.
Di mana saya yang hanya seorang prajurit rendah berpangkat Bharada.
Yang harus mematuhi perkataan dan perintahnya.
Ternyata saya diperalat.
Saya dibohongi dan disia-siakan.
Bahkan kejujuran yang saya sampaikan tidak dihargai.
Malahan saya dimusuhi.
Begitu hancurnya perasaan saya dan goyahnya mental saya.
Sangat tidak menyangka akan mengalami peristiwa menyakitkan seperti ini dalam hidup saya.
Namun saya berusaha tegar.
Saya diajarkan dalam kesatuan saya untuk.
Tidak pernah berkhianat.
Korbankan jiwa raga untuk negara.
Hanya berserah kepada kehendak Tuhan.
Nugraha Sankanti Yana Utama.
Setia pada Ibu Pertiwi.
Bahwa ikrar dan janji setia terhadap negara dan pimpinan akan terus terpatri dalam hati saya.
Atas apa yang telah terjadi pada diri saya saat ini.
Menjadi suatu pembelajaran sangat penting dalam kehidupan saya.
Dalam pendewasaan diri.
Izinkan saya mengutip suatu ayat Alkitab.
Yang orang tua saya selalu ingatkan kepada.

Saat kami sedang sedih dan lemah yang menjadi kekuatan saya.
Mazmur 34 ayat 19.
Sebab Tuhan dekat dengan orang yang patah hatinya.
Dan Ia menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya.
Saya yakin kesetiaan ini akan bernilai di mata Tuhan.
Sebagai seorang prajurit Brimob yang latar belakangnya adalah paramiliter.
Saya dididik untuk taat dan patuh serta tidak mempertanyakan perintah atasan saya.
Apabila ada yang mengganggu ketaatan dan kepatuhan saya.
Apabila ada yang menganggap ketaatan dan kepatuhan saya membabi buta.
Maka pada malam hari ini saya menyerahkan kepada kebijaksanaan majelis hakim.
Pada akhirnya, perkenankan saya mengucapkan banyak terima kasih.
Khususnya kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Bapak Menko Polhukam, Pak Mahfud MD.
Pimpinan Polri yaitu Bapak Kapolri Jenderal.
Listyo Sigit, Bapak Wakapolri Komisaris Jenderal Gatot Eddy Pramono.
Bapak Kabareskrim Komisaris Jenderal Agus Adrianto, dan Bapak Komandan Korps Brimob Polri Komisaris Jenderal Anang Revandoko.
Yang juga telah saya anggap seperti orang tua saya sendiri.
Kepada para komandan, rekan-rekan, dan senior yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Yang telah memberikan dukungan serta masih memberikan kepercayaan kepada saya untuk dapat mengungkap kebenaran.
Terima kasih juga kepada LPSK yang telah mendampingi dan memberikan perlindungan kepada saya hingga saat ini.
Dan tidak lupa kepada seluruh masyarakat Indonesia yang selalu memberikan dukungan dan doa kepada saya.
Kiranya Tuhan senantiasa mencurahkan berkat-Nya kepada kita semua. Yang mulia.
Sudilah kiranya menerima pembelaan saya ini. Apakah saya harus bersikap pasrah terhadap arti keadilan dan atas kejujuran? Saya akan tetap berkeyakinan bahwa kepatuhan, kejujuran adalah segala-galanya dan keadilan nyata bagi mereka yang mencarinya.
Bahwa sekalipun demikian, apabila Yang Mulia Ketua dan anggota majelis hakim sebagai wakil Tuhan ternyata berpendapat lain.
Maka saya hanya dapat memohon kiranya memberikan putusan terhadap diri saya yang seadil-adilnya.
Kalaulah karena pengabdian saya sebagai seorang ajudan.
Menjadikan saya seorang terdakwa.
Kini saya serahkan masa depan saya kepada putusan majelis hakim.
Selebihnya saya hanya dapat berserah kepada kehendak Tuhan.
Demikian pembelaan pribadi yang dapat saya sampaikan dengan harapan dapat dikabulkan oleh Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim.
kiranya tuhan yang maha kuasa senantiasa melimpahkan bimbingan tuntunan dan hikmatnya kepada segena pengabdian kita semua

Kekuatan seorang Bhayangkara Brimob tidak lahir dari kesenangan.
Melainkan dari penderitaan panjang yang dilaluinya dengan tekun.
Satya Prabu, setia kepada negara dan pimpinan.
Rutan Bareskrim, Jakarta, 25 Januari 2023. Hormat saya.
Saudara mau serahkan?
Selanjutnya kepada penasihat hukum.